Karena ibu memang tidak rela Kamila membantu papanya. Dan itu semua terjadi karena ibu masih membenci saya. Karena saya
Pernah mencela Taufan dan membenci Alena yang meninggalkan Taufan. Jadi ibu membalas dendam ibu kepada kami dengan cara seperti ini. Saya bisa menuntut Bu Ambar karena Ibu Ambar telah memalsukan surat-surat ini. Ibu lupa, cucu saya seorang pengacara dan dengan mudah
Bisa menyeret ibu ke penjara. Lancang ibu berkata seperti itu pada saya. Saya sama sekali tidak merekayasa, Bu. Itu kenyataan. Dan kalau terbukti ini benar, saya yang akan menyeret ibu ke penjara. Cukup, Tante. Jangan pernah Tante bicara kasar sama yang saya. Kalianlah yang seharusnya jaga sopan santun sama saya. Karena kalian
Di rumah saya. Lagian eyang kamu ini memang lancang. Saya ini sudah jujur. Dan apa yang saya tunjukkan ini adalah kenyataan.
Jadi Bu Ambar yang bohong.
Kenyataan sudah di depan mata.
Apalagi yang mau Ibu ingkari?
Tante, tolong Tante jujur katakan sama Alena.
Kalau memang tante tidak berbohong.
Yang menyuruh tante melakukan semua ini.
Apa Kamila melakukan semua ini?
Karena Kamila ingin membalas dendam kepada papanya sendiri.
Tante mendukung Kamila.
Kamu jangan selalu memojokkan Kamila.
Aku nggak mengada-ngada, Taufan.
Aku ngomong yang sebenarnya.
Dan kamu nggak usah nutup-nutupin lagi.
Aku nggak menutupi apa-apa.
Karena Kamila bukan wanita sejahat itu.
Bukan wanita sejahat itu.
Kalau gitu, kenapa Kamila tidak mempunyai inisiatif dari awal untuk mendonorkan ginjalnya untuk papanya sendiri?
Dan hari ini semuanya semakin jelas di mata aku.
Bahwa Kamila sudah berubah pikiran.
Dia tidak akan mendonorkan ginjalnya untuk papanya sendiri.
Kamu ini bicara apa sih?
Kamila itu bukan anak seperti itu.
Seperti itu.
Kalau gitu sekarang Alena tanya.
Mana bukti hasil tes Kamila?
Kalau Kamila bilang dia belum mendapatkannya, itu bohong.
Karena Alena hanya butuh satu hari untuk mendapatkan hasil tes lab Alena.
Dan saat itu, ginjal Alena tidak cocok dengan ginjal Papi.
Sedangkan Kamila, ini sudah 3 hari, Tante.
Berarti Kamila bohong kan?
Dan Alena yakin Kamila tidak melakukan tes itu.
Enggak, Kamila nggak bohong.
Dan buat saya, tes itu tidak perlu lagi dilaksanakan.
Toh hasilnya sudah pasti tidak cocok.
Karena Kamila memang bukan anaknya Pak Haris.
Karena dari akte lahir Kamila dan juga dari surat nikah orang tuanya.
Semuanya sudah jelas.
Kalau Kamila bukan bagian dari keluarga Anda.
Pembicaraan kita sudah selesai.
Sekarang juga saya minta Anda berdua silahkan pergi dari sini.
Alena juga sudah tidak sudi berada di sini.
Nggak percaya.
Saya nggak percaya omongan Bu Ambar.
Kamu masih cucu Eyang kan?
Kamu masih anak papa kamu kan?
Butini, ibu ini benar-benar keras kepala.
Tolong, Bu, jangan memaksakan kehendak Ibu.
Kamila ini sudah mempunyai ayah.
Dan ayahnya itu Dokter Effendi.
Sudah, Ma. Sudah, Ma. Cukup.
Kamila cucu saya.
Kamila juga nggak yakin.
kamila tidak yakin dengan akte kelahiran ayang
Akte kelahiran Kamila.
Dan juga buku nikahnya Mama dan Dokter Effendi.
Kamila belum yakin, Eyang.
Tuh, kamu dengarkan? Kamila saja yakin.
Berarti sudah jelas kan Bu Ambar yang mengada-ada.
Bu Ambar yang berbohong kepada saya.
Saya nggak berbohong, Bu. Ini kenyataannya.
Ma, udah Ma, tenang Ma.
Gimana Mama mau tenang, Fadil?
Mama dikira berbohong dan Kamila malah membela mereka.
Iya, Ma. Mama tenang dulu ya.
Kamila, sekarang semuanya ada di tangan kamu.
Kalau memang kamu yakin kamu adalah anak kandung papi.
Aku sarankan mendingan kamu keluar dari rumah ini.
Karena di sini hanya berisi orang-orang jahat yang berpengaruh buruk sama kamu.
Dan dengan rendahnya mereka meminta kamu dan memisahkan kamu dari keluarga kandung kamu, Mila.
Tapi kalau kamu nggak pergi dari sini,
Berarti kamu gak sayang sama papa kamu.
Diam kamu, Alena.
Kamu ini memang jahat.
Sekarang juga kamu pergi dari sini.
Ibu Tini juga pergi dari sini.
Dan jangan lupa bilang ke Pak Haris yang sebenarnya.
Kalau Pak Haris nggak percaya,
Suruh Pak Haris datang ke sini dan lihat sendiri buktinya.
Saya tidak akan mengatakannya.
Butini memang egois.
Enggak, saya nggak akan mengatakannya.
Biar Haris yang tahu sendiri.
Gimana bisa tahu sendiri, Bu?
Butini, tolong Ibu jangan memperpanjang masalah, Bu.
Pak Haris harus tahu yang sebenarnya.
Supaya Pak Haris berhenti berharap ginjalnya Kamila.
Dan supaya Pak Haris bisa mencari alternatif lain.
Bukan berharap sama harapan kosong.
Apa pun yang ibu katakan, saya tetap tidak akan mengatakannya pada Haris.
Kamila dan Haris itu dipertemukan oleh takdir.
Haris tahu Kamila itu anaknya bukan dari siapa pun.
Tapi Tuhan yang mempertemukan mereka.
Jadi sekarang, kalau Haris harus tahu bahwa Kamila bukan anaknya,
Itu bukan dari mulut saya dan bukan dari mulut siapa pun.
Biar Haris tahu sendiri.
Gak ada gunanya kita di sini.
Udah ya pulang.
Eyang, tolong jangan pergi.
Di dalam ada hadiah ulang tahun dari papa kamu.
Kamu terima ya sayang.
Dan jangan ada satupun yang kamu buang.